Pengusaha jalan tol Yusuf Hamka menagih utang pemerintah sebesar 800 miliar rupiah.
Utang tersebut bermula dari deposito PT Citra Marga Nusaphala Persada sebesar 78 miliar.
Utang tersebut sama sekali belum dibayarkan pemerintah sejak krisis moneter pada tahun 98.
Akibat Bank Yama dilikuidasi oleh pemerintah.
Sementara Yusuf Hamka sama sekali tidak mendapatkan uang depositonya.
Sempat disebut terafiliasi dengan pemilik Bank Yama, Tutut Soeharto.
Yusuf Hamka menggugat pemerintah pada 2012 lalu.
Dan pria yang akrab disapa Babah Alun ini akhirnya memenangkan perkara hingga tingkat Mahkamah Agung pada tahun 2015.
Yusuf pun telah menemui Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Hingga Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Namun dirinya merasa hanya diberikan janji palsu.
Yusuf pun berharap Menko Polhukam Mahfud MD turun tangan dalam kasus ini.
Sementara itu, staf khusus.
Menteri Keuangan Yustinus Prastowo dalam cnnindonesia.com menyebut
Pembayaran uang yang diminta oleh Yusuf Hamka akan mengakibatkan beban pengeluaran keuangan negara.
Justinus menambahkan perlu dilakukan penelitian terlebih dahulu.
Baik dari sisi kemampuan keuangan negara maupun penelitian.
Untuk memastikan pengeluaran beban anggaran telah memenuhi ketentuan pengelolaan keuangan negara.